Kasus arisan bodong yang menelan banyak korban bukan kali pertama terjadi. Sayangnya masih banyak masyarakat yang lengah dan tergiur keuntungan besar dalam waktu singkat hingga terjerat dalam investasi fiktif ini.
Lantas apa yang membuat penipuan berkedok arisan dan investasi ini sulit diberantas?
Bergabung bersama kami sore hari ini Sekretariat Satgas Waspada Investasi, Bapak Irhamsyah.
Selamat sore Pak Irhamsyah.
Selamat sore, Mbak. Ya.
Terima kasih sudah bergabung dengan Newsroom.
Pak, ini untuk arisan berkedok arisan online dan investasi bodong yang kembali marak.
Sebenarnya apa sih yang membuat modus penipuan ini sulit sekali diberantas?
Benarkah karena ada iming-iming untung besar dalam waktu singkat masih yang menjadi magnet menarik korban untuk berinvestasi semacam itu, Pak?
Baik, terima kasih, Mbak.
Ini juga kami terima kasih telah diundang untuk memberikan penjelasan kepada masyarakat ya.
Ya betul Pak, pertama tadi kami sampaikan bahwa sering kali.
Banyak penawaran-penawaran penempatan dana, kemudian disertai dengan imbal hasil yang tinggi.
Nah, ini yang kadang-kadang menjadikan masyarakat itu tergerak untuk ikut dalam program itu.
Nah, masalahnya adalah pada waktu mengikuti itu, maka dia tidak mengukur bagaimana risiko-risiko yang muncul.
Dan kemudian yang menjadi menarik di sini adalah kadang-kadang ketika kemudian ikut.
Kemudian kadang-kadang ada sifat greedy, Mbak, serakahnya itu muncul.
Nah, ini yang mungkin menjadi masalah.
Ya, artinya karena tadi jumlah yang fantastis tadi ya Pak ya.
Kalau kita bicara soal arisan, arisan online atau apa pun gitu ya.
Arisan kan sebenarnya merupakan wadah silaturahmi ya Pak, yang awalnya dibentuk seperti itu.
Tidak mencari keuntungan.
Nah, apa yang perlu diwaspadai oleh masyarakat supaya nggak kejebak jerat investasi bodong ini?
Mungkin Anda punya ciri jelasnya yang bisa terlihat dari investasi bodong sebelum kita terjerat.
Begitu, Pak?
Baik, terima kasih.
Jadi kalau terkait dengan arisan ilegal atau arisan yang tadi yang online bodong, kemudian juga investasi ilegal.
Sebetulnya ada satu titik yang sama.
Bahwa masyarakat itu kita harapkan tentunya bahwa yang pertama adalah melihat dulu apakah memang itu adalah sebuah kegiatan yang logis.
Artinya bahwa memang katakanlah ada arisan barang glamor.
Rumah dan sebagainya itu.
Siapakah yang kemudian komunitas di situ.
Karena kan sebetulnya sebuah arisan itu adalah sebuah kegiatan yang paguyuban.
Nah, kadang-kadang di situ flexing menjadi muncul.
Ini yang kemudian kedua adalah kalau di investasi bodong itu kadang-kadang tidak melihat izinnya.
Jadi dari kami Satgas itu selalu menyampaikan bahwa tolong dua hal ini.
Lihat kepada proses kegiatannya.
Dan tentu yang penting adalah siapa sih pengurusnya.
Nah, ini profiling pengurus kadang-kadang menentukan bagaimana dia kemudian katakanlah ternyata dia punya track record yang jelek.
Sekarang kan sudah banyak zamannya online.
Kita bisa melihat siapa sih si A, si B, si C.
Kemudian bisa kita tracking ini siapa.
Ini sebetulnya ini yang kadang-kadang.
Tapi ya kami juga maklum bahwa tingkat beberapa hal yang menjadi pendorong misalnya adalah tingkat literasi keuangan, tingkat literasi digital.
Ini adalah faktor-faktor yang mendorong orang kemudian.
jadi kita harus melihatnya
Untuk kadang-kadang terjebak dalam menjadi korban dari sebuah proses penawaran investasi yang tadi tidak berizin tadi.
Ya, seperti itu kira-kira, Mbak.
Jadi artinya kurangnya literasi keuangan ya yang jadi salah satu faktor penyebab banyak korban yang tergiur. Hvala.
Karena kebanyakan korbannya.
Saja.
Salah satu faktor saja, Mbak. Iya.
Tapi Anda melihat ini korbannya ada juga dan kebanyakan orang yang mapan, orang yang berpendidikan.
Bagaimana Anda melihat itu, Pak Irham?
Tadi kami sampaikan bahwa terkait dengan korban tadi memang satu yang menjadi hal menarik adalah ketika kita kepada suatu hal yang kita sebut sebagai sifat greedy.
Jadi kadang-kadang sifat serakah.
Itu kan kalau kita dalam sebuah proses hukum, itu kan kadang-kadang kita melihat ada suatu itikat baik.
Itikat baik itu kadang-kadang menjadi tidak baik karena kemudian ada sifat cuek tadi.
Karena misalnya seseorang ditawari, oh dipancing dulu.
Oh, ini Anda masuk sini.
Misalnya ada tawaran kerja online.
Begitu masuk dengan poin 10.
Tapi kemudian nanti sekian nanti akan naik lagi, naik lagi.
Nah, ini yang kemudian terjadi di proses-proses yang terkait dengan MLM misalnya.
Jadi sistem yang kemudian penjualan yang tadi bahwa kemudian yang direkrut ada orangnya.
Sehingga kemudian ditawarkan oleh bonus-bonus ya.
Sementara begitu dikasih satu bonus, kemudian ditarik lagi.
Anda rekrut ini A, C, B, C, C, dan kemudian inilah yang menjadi faktor yang kemudian orang itu tertarik, kemudian dia merekrut orang.
Bukan lagi menjual produk.
Berubah, seharusnya dia harus menjual produk.
Juga tawaran kerja yang tadi.
Tawaran kerja online tadi juga banyak sekarang muncul kan.
Kemudian orang diminta untuk.
Istiqlal nanti paruh waktu longgar.
Tapi kemudian dikasih bonus.
Bonusnya muncul, kemudian nanti tambah lagi tapi harus akses dana.
Nah, karena sifat yang dimainkan sifat sifat greedy tadi.
Tapi ada kebanyakan misalnya investasi begitu Pak.
Pada awal-awalnya berjalan dengan seharusnya.
Tetapi kemudian.
Pada bulan keberapa gitu.
Itu bagaimana melihatnya dari awal ciri-cirinya, Pak?
Ini tadi kami juga tertarik dengan itu di PT yang di Kediri.
Yang di Kediri itu sebenarnya kejadiannya adalah.
Kalau kami lihat adalah.
Kemungkinan si orang ini melakukan kegiatan trading.
Trading, tapi kemudian dia sebagai nasabah.
Entah trader di future, entah di mana.
Kemudian dia dengan
Kemudian dia ada pengetahuan.
Dia kemudian mendapat untung.
Nah, untung itu yang kemudian.
Padahal kan trading itu kadang naik, ada kadang.
Itu untung, ada.
Ada kadang rugi.

Nah, ini yang sebetulnya dimainkan si pelaku tadi.
Kemudian untuk menarik orang.
Anda taruh dana di saya.
Nanti akan saya masukkan sebagai bagian lettering.
Tapi dia mengaku bahwa.
Kemungkinan dia adalah sebuah kegiatan usaha yang berizin.
Untuk melakukan trading.
Sementara mungkin dia tidak punya izin itu.
Nah, ini yang harus diwaspadai oleh.
Para calon peserta atau yang lain jadi korban.
Nah, kadang-kadang ini tingkat pendidikan.
Tadi bahwa kemudian siapa sih yang memberikan penjelasan itu?
Bisa jadi dia adalah.
Atau kemudian pemuka agama yang kemudian diikutinya.
Efek halo ini menjadi salah satu pendorong.
Bahwa orang itu kemudian percaya.
Yang dibangun adalah bisnis trust.
Trust ini yang kemudian dimainkan oleh si pelaku tadi.
Dengan memainkan satu lagi dengan value tadi.
Artinya kalau sudah seperti
Susah untuk mengidentifikasinya gitu ya, Pak?
Sebetulnya bisa diedukasi.
Ada dua hal yang juga menarik.
Adalah ketika kemudian dia tertipu.
Ya, atau menjadi korban.
Dia kemudian malu.
Karena dia merasa.
Saya kok tertipu gitu loh.
Waktu kita kasih contoh.
Pandawa yang di Bob.
Itu kan pelakunya.
Secara tingkat pendidikan.
Tapi kemudian yang tertipu.
Jadi kadang-kadang mereka malu gitu.
Ini yang jadi menarik di situ. Baik.
Lalu kalau sudah jadi korban nih Pak,
Apa yang seharusnya bisa dilakukan masyarakat?
Menemukan indikasi investasi bodong.
Harus lapornya ke mana?
Kalau terkait dengan kalau menjadi korban,
Ya tadi kalau memang jadi korban.
Nah, ini juga.
Kami juga sampaikan bahwa.
Proses penegakan hukum itu kan.
Perlu adanya korban.
Dan ketika kemudian berapa kerugiannya.
Itu kan sudah dihitung.
Nah, kadang-kadang orang yang malu tadi.
Tapi kemudian ketika kasusnya itu muncul,
Kemudian baru lapor.
Nah, ini kemudian.
Lapornya yang pertama tentunya.
Kalau kami dari Satgas itu.
Kalau dari OJK.
Itu kami ada saluran satu.
Atau 081 157 157 157.
Kementerian dan lembaga yang terkait.
Merupakan anggota Satgas di kami itu.
Satgas Waspada itu ada 12 kementerian lembaga.
Ada Bank Indonesia.
Ada Polri sendiri sebagai penegak hukum.
Dan bahkan PPATK.
Masuk di sana.
Jadi 12 kementeri.
Kementerian lembaga itulah.
Lakukan proses penegakan hukum terhadap.
Kegiatan usaha tanpa izin.
Di sektor jasa keuangan.
Di sektor keuangan.
Artinya bisa melapor.
Seperti itu ya Pak ya?
Kalau bisa ke ya.
Apakah dengan melapor?
Dari investasi bodong ini.
Bisa mendapatkan kembali haknya.
Mungkin di satu sisi.
Mereka sudah pernah.
Mendapatkan income dari hasil investasi yang.
Mereka lakukan itu, Pak?
Jadi betul, Pak.
Jadi ini.
Kami sampaikan ke Anda.
Hitung-hitungan yang tidak rasional.
Tadi karena kemudian ada rasa.
Ya tadi.
Kok rugi ya Mas?
Jadi kami melihat bahwa.
Sebetulnya kalau kita investasi.
Kalau yang tadi.
Katakanlah ada 10 level.
Kemudian dia sudah untung.
Tapi kalau kita lihat dia di level 10.
Atau 11 di bawahnya.
Itu benar-benar rugi.
Kan piramida terbalik.
itulah yang kemudian
Kenapa ada skema piramid?
Jadi tadi betul.
Kemudian sebetulnya kalau dihitung-hitung.
Ya, jadi dia sudah kembali modalnya.
Tapi kembali modal.
Tapi kembali modal itu.
yang dihitung hitung dia sebagai sebuah
Bahwa dia itu tidak rugi.
Menurut dia itu rugi.
Ya, ruginya adalah ketika kemudian.
Dia harusnya dapat keuntungan.
Dan juga modalnya kembali.
Nah, ini kadang-kadang hitungan-hitungan seperti ini yang hitungan.
Tadi nggak mungkin sifat-sifat yang tadi.
Sifat-sifat yang itu masih melekat.
Nah itu ini kadang-kadang.
Ini yang dimainkan oleh para pelakunya.
Jadi tetap tidak akan bisa mendapatkan ya.
Kalau keuntungan yang seperti itu ya Pak ya.
Tidak bisa balik begitu.
Tergantung lagi proses pengadilan, Mbak.
Kan di proses pengadilan.
Kan data.
Nah, kemudian dari korban itu kan.
Nanti kan akan diputus oleh pengadilan.
Kemudian kerugiannya sekian.
nah itu apa
Kejahatan disita sekian.
Nah, itu tinggal dibagi proporsional.
Nah, di situ nanti tinggal melapor.
Berapa sih laporan yang masuk?
Nah, itu kan akan jadi bagian.
Misalnya kami contoh adalah.
Di Manado pernah kejadian.
Jadi kerugiannya muncul 5 M.
Kemudian itu juga bisa dibagi.
Karena memang orangnya sedikit.
Tapi kalau orangnya sekitar 10.
Seribuan, nah itu susah.
Orangnya cuma 100.
Nah itu kan bisa, oh diidentifikasi.
Tapi kalau uangnya.
Bahkan di Pandawa yang di Depok itu.
Lebih dari.
Atau bahkan seratusan ribu.
Nah, ini kadang-kadang menjadi sulit.
Untuk kemudian bagaimana mengidentifikasi.
Siapa sih yang jadi korban?
Dan berapa harus dikembalikan.
Jadi kerugian proporsionalnya.
Yang bisa dibalikan dengan.
Dengan hasil kejahatan itu.
Ini kadang-kadang susah.
Padahal itu hasil kejahatan sudah turun.
Itu kadang-kadang harganya juga turun gitu.
Seperti itu kira-kira.
Artinya menurut penjelasan Anda.
Masih ada kesempatan untuk bisa.
Masih ada peluangnya.
Namun prosesnya cukup panjang juga begitu ya Pak ya?
Kemudian aparat juga terbantu.
Untuk segera mengungkap.
Aparat mau masuk kan bingung juga.
Saya kan nggak ada yang lapor.
Nanti kalau malah dia kan.
Akan terkena tuntutan hukum.
karena kemudian dia mencemerahkan orang
baik orang kan
Tapi kalau ada yang lapor.
Kemudian ada korban.
Itu kan lebih mudah.
Baik, Pak Irham.
Imbauan bagi masyarakat khususnya.
Yang bagi masyarakat khususnya.
Untuk yang berinvestasi di keuangan.
Ini seperti apa imbauan Anda?
Supaya tidak jatuh ke dalam investasi bodong.
Atau arisan bodong.
Yang menimbulkan kerugian, Pak?
Baik, terima kasih.
Mbak, jadi ini kami juga lagi ada.
Kebetulan saya lagi.
Sahabat.
ama dari b jatuh kekala bintangnya
ian ibu hebat alan dari ibu ketua
kami ingin cheek jadi memang
Sampaikan bahwa yang pertama bahwa bagaimana kita menghindarkan itu, masyarakat juga terhindar.
Sehingga kemudian pesan dari kami, dari Satgas adalah tolong kalau ada tawaran-tawaran.
Investasi ilegal itu dicek dulu. Yang pertama, cek dulu.
Yang kedua adalah.
Bagaimana skema atau model bisnisnya? Benar nggak, rasional apa nggak? Tidak mungkin sebuah
Proses bisnis itu hanya menawarkan.
Keuntungan yang tinggi tanpa
Disertai dengan resiko. Semakin
Semakin kencang anginnya. Kadang-kadang seperti itu lupa.
Too good to be true itu kadang-kadang orang menjadi.
Ini apa ada suatu inisiasi yang menarik.
Padahal dia tidak melihat risikonya.
Jadi itu kemudian juga.
Kemudian kalau dia sudah masuk.
Tolong dicek lagi apakah.
Mana transfer dananya?
Sehingga kemudian bisa dilacak.
Kemudian siapa yang menghubungi? Kalau bisa.
Di foto orangnya, dia kemudian ada.
Rekam jejak yang bisa ditelusuri.
Itu yang kemudian bisa karena.
Tadi kami sampaikan bahwa teknologi itu.
Hanya melulu kepada literasi.
Keuangan, tetapi juga literasi digital.
Nah, dua ini yang dipadukan.
Ketika kita bicara tentang.
Baik Pak Irham, terima kasih banyak.
Penjelasannya yang pasti tidak.
Jangan greedy tadi yang awalnya ya Pak ya. Siap. Terima kasih.